Baju gue kayak gini kan? Baju lo tuh kan udah gak kepake. Lo yakin? Iya, gue yakin. Gue gak bakalan gemuk lagi. Gue juga gak bakalan ngebiarin badan gue ngegelembung lagi. Sisil, gue udah gak suka lagi sama lo sekarang. Bodoh, mau lo suka sama gue, mau enggak, emang penting.
Aduh, udah deh jangan bawel. Lu tuh udah ngelarang-larang gue makan, terus sekarang lu mau ngelarang-larang gue yang lain.
Ini kan baru keluar kemarin, kok lo bisa dapet sih?
Lo mau dengerin?
yuk yuk yuk
Iya.
Mil, perasaan gue aja kali ya. Tapi kayaknya Sisil tuh ninggalin kita deh.
Aduh, Nat, itu sih bukan perasaan lo, tapi emang kenyataan.
Kalau kayak gitu juga gue gak bakal maksa-maksa dia buat taruhan dan jadi anggota Cheers Tiger.
Kualat sama siapa?
Mana mungkin, dia kan jahat.
Ya, tapi kan kita tuh nggak boleh lagi balas kejahatan sama kejahatan juga, ya kan?
Hani mau duduk sini?
aku mau pergi
Sil, nanti kita makan siang bareng ya di kantin. Kita tuh udah jarang banget ngobrol bareng, tau gak, Sil? Ya.
Sorry Darren, aku tuh nggak bisa. Aku udah janjian sama geng Cheers Tiger buat makan siang bareng, jadi aku nggak bisa.
Apa-apa teman-teman baru kamu itu lagi.
Tau gak sih, Sil, sejak kamu jadi ketua Cheers Tiger,
Kamu udah gak punya waktu lagi buat aku, juga buat teman-teman yang lain.
Ya, kita makan siang ya.
Gue jalan dulu.
Malam ini kita jadi jalan kan?
Cuma gue udah pesta ulang tahun.
Pokoknya bakalan asik banget.
Jadi dandan yang cantik ya.
Ih, kebayang gak sih?
Dulu tuh gue segendut ini.
Anu baju ke mana sih?
Sisil, kok lo jadi kayak gini sih?
Ganggu gue. Aduh, gue tuh lagi sibuk banget nyari baju buat pergi nih ah.
Ya tapi nggak harus dengan buang-buangin baju gue kayak gini kan?
Baju lo tuh kan udah gak kepake.
Gue gak bakalan gemuk lagi.
Gue juga gak bakalan ngebiarin badan gue ngegelembung lagi.
Sisil, gue udah gak suka lagi sama lo sekarang.
Mau lu suka sama gue, mau enggak, emang penting buat gue.
Lihat deh, kita bawa.
Kok kalian tahu sih kalau gue lagi butuh gaun?
Tahu dong, Todo yang cerita. Katanya lo mau diajak ke pesta sama Viro.
Nah, Sil, lo dulu kan pernah cerita sama kita kalau lo nggak punya gaun.
So, lo pasti butuh pinjaman gaun, ya kan?
Iya, lo pasti butuh, Sil.
Aduh, kalian tuh baik-baik banget deh.
Kita juga datang.
Yang benar, lo semua diundang emangnya?
Ya enggak sih, tapi kan.
Tapi kita kan teman lo juga sih. Pasti kita boleh ikutan dong.
Boleh dong, iya nggak?
Iya, Sil. Pestanya katanya oke banget gitu. Kita pengen banget dateng, Sil.
Jadi karena kita udah pinjemin gaun ke lo, lo mau ngajak kita
Tuan Putri udah siap berangkat?
Jadi, tapi ngomong-ngomong, ada yang mau aku omongin gitu sama kamu.
Viro, kita mau.
nah itu dia yang lawan tahun sayang
Ground. Nah, ini lawan.
Nadia, kenalin cewek gue sama teman-temannya.
Lo ngapain semua di sini? Lo sendiri ngapain ada di sini?
Nadia yang punya pesta ini tuh sepupu gue.
Kalau sepupunya yang punya pesta?
Ah, udah yuk kita cari minum aja yuk.
Biar gue tebak, pasti cewek yang digandeng Viro tadi adalah cewek yang bikin hancur popularitas lo di sekolah.
Dan kayaknya kalau lo nggak segera bertindak,
Dia gak cuma bakal ngancurin popularitas lo di sekolah, tapi juga di pesta ini.
Ya, hitung-hitung buat sekalian ngeramein acara pesta gue.
Nih ya, kalau lu mau, lu tuh pasti bisa banget jadi model.
Nih, formulirnya udah gue guntingin.
Wah, gue harus ngirimin 3 lembar foto besok lusa.
Terus audisinya langsung gitu?
Hmm, tapi kenapa kok lo guntingin formulirnya sendiri sih?
Gini Sil, sebenarnya gue pengen ikut, Sil.
Tapi karena gue ngeliat lo berpotensial nih, ya gue kasih ke lo deh.
Toh, chance lu untuk menang tuh besar banget.
Ya bener banget sih.
Aduh Sisil, tenang dong. Kita berdua tuh ngedukung lo banget.
Sekarang kita saksiin acara istimewa berikut ini.
Nah, cewek cantik yang satu ini mau ngasih hadiah yang istimewa buat kita semua.
Dia bakal menari buat kita semua.
Oke Han, bisa cerita dikit?
Kenapa kamu kok tiba-tiba pengen nari di sini?
Alasan gue sih simpel aja.
Gue mau kasih surprise buat Nadia karena Nadia adalah sepupu terdekat gue.
Dan kebetulan kan gue kapten cheerleaders sekolah gue.
Mantan, woi, mantan. Dia tuh mantan captain cheerleaders kita.
Ngaku masih, ya nggak?
Kapten yang aslinya ada di sini nih.
Benar begitu, Hani?
Gini, gini, gini, gini. Tenang dulu, oke? Tenang dulu, tenang dulu, tenang dulu.
Gue punya ide yang lebih baik.
Daripada kalian berdua berdebat siapa yang lebih baik jadi Kapten C sebenarnya.
Lebih baik kalian berdua naik sini sama-sama nari.
Biar semua yang ada di sini bisa nentuin siapa yang jadi kapten cheerleader sebenarnya.
Gue sih terserah aja, asal ditantang berani.
Lo pasti bisa.
Lo pasti bisa ngalahin dia.
Oke, dan sekarang kasih tepuk tangan buat dua cewek cantik ini.
Luar biasa, luar biasa.
Ternyata dua cewek ini bukan cuma cantik-cantik.
Tapi juga oke banget dalam hal menarinya.
Kalau begitu, sekarang kita cari siapa pemenangnya.
Biar fair, biar lo semua sendiri yang milih siapa yang pantas jadi juaranya.
Gue udah siapin potongan kertas juga bolpen.
Tenang aja, lo pasti menang kok.
Urusan fisik dia boleh ngalahin gue.
Tapi urusan nari.
Tenang aja, Sil.
Lo pasti menang, bisa ngalahin dia.
Oke, dan ternyata hasil terakhirnya untuk Sisil.
Dan ini adalah suara yang terakhir.
Dan suara terakhir memilih.
Ternyata hasilnya imbang, gak ada yang menang, gak ada yang kalah.
Kecuali kalau ada salah satu di antara lo semua yang belum milih.
Loh, ternyata Viro belum milih.
Ayo Fir, cepet, langsung aja. Lo milih siapa? Sisil atau Hani?
Ngomong apaan sih? Jelas-jelas pilih Sisil pacar gue.
Jadi pemenangnya adalah
Dasar benar-benar perusak hidup orang.
Kasar banget sih.
Udah lah, Han, sportif dong. Terima kenyataan lo tuh kalah.
Udah, kita pergi aja yuk.
Guess what? Kalau gitu gue juga akan ikut.
Dan kali ini gue buktiin kalau gue gak akan kalah.